Gak apa-apa kok Mas marah-marahin aku terus.
Ma, Ricky udah datang.
Sekarang menuju ke atas.
Baik-baik, nanti Mama tunggu ya.
Mas kok balik lagi?
Kotaknya ketinggalan ya?
Kok tante bisa tahu?
Soalnya saya yang nemukan kotak itu ada di depan kamarnya Mas.
Jadi tante yang nemuin?
Terus sekarang kalungnya mana, Tante?
Waktu itu saya kan udah.
Ambil tuh kotaknya.
Terus saya kejar, Mas.
Tapi masnya udah keburu pergi.
Saya kejar sampai parkiran apartemen loh.
Saya sudah kasihkan ke resepsionis apartemen sini.
Oh, jadi berarti sekarang kalungnya ada di resepsionis?
Iya, betul, Mas.
yaudah makasih tante ya
Aduh, karena Randy aku terpaksa bohong.
Deh. Semoga nggak ketahuan.
Jadi kemarin saya kehilangan kotak isi kalung.
Terus kemarin ada yang nemuin.
Terus katanya dititip di sini.
Ya Pak, kotaknya dititipin ke sini.
Terus kami sudah menghubungi Pak Rafael.
Karena Pak Rafael pemilik unit ini.
Jadi kami langsung berikan kotak itu ke Pak Rafael.
Jadi kemarin Rafael ke sini.
kok si rafael gak ngomong ke gue kalau kemarin dia kesini

Yaudah kalau gitu, makasih ya, Mbak.
Pak Randy, saya sudah menyampaikan apa yang Bapak suruh.
Aneh banget ya.
Kenapa sih Rafael nggak ngabarin kalau kalung itu sama dia?
Kemarin lo ke apartemen.
Kemarin gue ke sana.
Soalnya mereka nelpon gue.
Jadi kotak yang dititipin kemarin itu sama lo?
Kotaknya udah dititipin ke gue.
Kalau nggak salah.
Dan ada inisial huruf E-nya.
Gue kemarin lupa.
Pak. Soalnya.
Kemarin gue harus balik lagi ke kampus.
Sekalian gue kasih tau lo.
Tapi ternyata lo udah nelfon gue duluan.
Yaudah, sekarang lo di mana?
Kalung itu buat siapa sih?
Kok ada inisial?
Lo bisa nggak usah kepo banget?
Sekarang lo di mana?
Lo di kampus? Biar gue susul ya.
Hari ini gue lagi sibuk.
Banget nih di kampus.
Lagian gue juga nggak bawa kalungnya.
Kali gue tinggal di rumah.
Ya udah biar gue ambil di rumah lo ya.
Kalung lo itu gue simpen di brankas.
Dan pembantu gue.
Juga nggak tahu kode berangkasnya.
Gue butuhnya hari ini.
Kalau nggak gini deh, kode brankas lo berapa?
Masa gue kasih tau.
Kode brankas gue ke lo.
Itu kan rahasia.
Soalnya gue butuh hari ini.
Nanti gue ke rumah lo.
Tapi setelah urusan gue di kampus kelar ya.
Sekalian gue ngambil kunci apartemen gue.
Pokoknya jangan lewat dari jam 5 ya.
Gue usahain deh.
Kenapa emangnya kalau di atas jam 5?
Ricky ada acara apa ya jam segitu?
Mudah-mudahan hari ini.
Pak Rafael berhasil.
Hubungan Ricky dan Elsa.
Dok, gimana kondisi suami saya?
Saat ini ventilator sudah dibuka.
Ibu Andin bisa bertemu dengan Pak Al.
Kepala Pak Al masih sangat pusing efek operasi.
Jadi tolong jangan menanyakan hal-hal yang sekiranya memberatkan.
Jangan buat Pak Al stres.
Dan saat bicara.
Karena Pak Al butuh mencerna setiap perkataan.
Lebih lama dari biasanya.
Terima kasih banyak ya dok ya.
Aku nggak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.